Menjelang dimulainya kompetisi Liga 1, Wakil Ketua PSSI Joko Driyono menegaskan bahwa
Klub-klub peserta Liga 1 tidak diwajibkan untuk mendatangkan marquee player.
Bahkan jika kekuatan keuangan klub tak mencukupi, mereka diperbolehkan tanpa pemain asing.
Ini adalah opsi yang tidak diharuskan sebuah klub memenuhi itu.
Kalau klub misalkan jangankan marquee player, kalau klub memutuskan tanpa pemain asing pun juga tidak dipaksa. Oke.
Ada kemungkinan nggak misalnya klub yang tidak bisa marquee player?
Kebijakannya bisa 3 plus 1 bukan 21 plus 1.